Pasca ancaman penutupan oleh pemerintah kota Surabaya.
Yayasan Sekolah Masjid Baitul Amin akan segera membayar tunggakan retribusi tanah sebesar 70 juta rupiah.
Pihak yayasan mengaku tunggakan terjadi karena ada konflik internal antara pengurus yayasan lama dengan yang baru.
Selasa pagi kegiatan belajar berlangsung seperti biasa.
Di lahan sekitar 2.000 meter persegi milik pemerintah Kota Surabaya ini,
Berdiri masjid dan sekolah yang terdiri dari TK, SD, dan SMP.
Senin 5 Februari, siswa-siswa sekolah ini memohon agar pemerintah kota tidak menutup sekolah dan memberikan izin operasional.
Namun ketua yayasan membantah ada rencana pemerintah Kota Surabaya menutup sekolah ini.
Sekolah Baitul Amin yang terdiri dari TK, SD maupun SMP itu tidak ditutup.
Kami sebagai yayasan baru concern untuk memenuhi salah satu alasan yang diinginkan oleh.
Diknas, terutama oleh Diknas Kota, untuk bisa memenuhi syarat bisa mengeluarkan surat izin operasional sekolah.
Jadi bukan ditutup.
Yayasan berjanji akan segera melunasi tunggakan retribusi tanah tersebut.
Ketua yayasan berjanji tidak akan mempertaruhkan nasib ratusan siswa dan tenaga pengajar di sekolah ini.
Alhamdulillah kami punya itikat baik.
Kami akan melaksanakan kewajiban kami selaku pemegang Yayasan Masjid Baitul Amin ini.
Angka 70 dan 80 juta ini bisa kami penuhi.
Nanti kalau syaratnya sudah terpenuhi ini sudah datanya sudah masuk ke Dinas Pendapatan.
Dinas Pendidikan Kota Surabaya belum dapat dimintai keterangan terkait surat izin operasional Sekolah Yayasan Masjid Baitul Amin.